Upayanya ini sekarang di sel terpisah ya, Dan ya.
Ya betul, jadi kita tempatkan di sel terpisah. Aduh.
Jadi terakhir untuk kondisi pelaku.
Jadi kadang bisa diajak berkomunikasi dengan baik.
Kadang yang bersangkutan juga diam.
Jadi sementara kami tempatkan di sel isolasi terpisah dengan tahanan yang lain.
Oke. Jadi saat ini belum bisa memberikan keterangan apa pun berarti ya?
Ya, sementara kita belum bisa menggali terlalu jauh.
Kemarin atau semalam sempat kami coba untuk melakukan interogasi awal.
Ternyata belum bisa untuk kami lanjutkan karena memperhatikan kondisi psikis dari pelaku yang masih naik turun.
Jadi tidak layak untuk dilanjutkan pemeriksaan.
Kapan rencana akan diperiksa secara kejiwaan, Komandan?
Kami sudah koordinasi dengan dokter jiwa, nanti akan dilakukan pendalaman.
Katanya kemarin juga sempat dilakukan pengobatan kemudian untuk pelaku.
Jadi kurang lebih seminggu yang lalu, bahkan istri atau korban ini sempat menghubungi pihak Puskesmas Rancah.
Dan pihak puskesmas sudah sempat datang untuk melakukan komunikasi dengan pihak pelaku.
Dan kemarin juga saya langsung berkoordinasi dengan petugas yang berkunjung ke rumah pelaku.
Dan menyampaikan bahwa memang betul petugas sempat datang dan memberikan semacam obat penenang kepada pelaku.
Dan berkomunikasi dengan pelaku.
Dan menyampaikan bahwa kondisinya baik-baik saja.
Tapi petugas dari puskesmas juga menyampaikan kepada korban dan keluarga pelaku untuk mengupdate perkembangan perilaku dari pelaku tersebut.
Tapi sampai dengan kejadian kemarin tidak ada update yang disampaikan oleh pihak keluarga maupun korban.
Kabarnya memang pelaku sempat melakukan percobaan bunuh diri, Dan ini seperti apa langkahnya, Dan?
Ya betul, jadi dari saksi-saksi yang sudah kami periksa, beberapa hari yang lalu sempat membenturkan kepalanya.
Dan terdapat 9 jahitan di kepala.
Jadi memang perilaku reaktif tersebutlah yang membuat istri dan keluarga untuk menghubungi Puskesmas Rancah.
Jadi upayanya ini sekarang di sel terpisah ya, Dan ya?